Harus pas dan tepat.
Pengerem yang mengalihkan perhatian.
Dan dengan secepat kilat.
Bang, untuk menjadi seorang pencopet yang ahli itu butuh kurikulum ya, pengajaran.